Hai hai hai, selamat berakhir pekan. Hari ini saya akan mengajak Anda untuk berkeliling.
Di daerah Cikarang. Nah, ada apa saja penasaran? Ikuti saya terus ya. Let's go!
Jalan-jalan mengelilingi Meikarta Central Park di Cikarang, bisa loh pilih naik beragam kendaraan.
Yang disewakan, seperti saya nih yang tetap santai naik otopet listrik sambil mengitari.
Tiap sudut taman seluas 105 hektar. Otopet listrik bisa disewa dengan harga Rp25.000.
Per 20 menit. Ada juga pilihan lain yang cocok untuk keluarga, terutama anak-anak, seperti naik.
Kereta-keretaan, sepeda yang bisa digunakan ramai-ramai, naik delman berkuda, atau sepeda listrik.
Semua bisa. Saya salvok dengan adik kecil ini nih yang asyik naik mobil listrik mininya. Keren ya.
Nah, tujuan pertama saya adalah serodotan donat. Bermain di wahana yang memacu adrenalin ini, Anda
Sebesar Rp25.000 saja untuk sekali meluncur. Ketika sampai di atas, saya baru sadar ternyata.
Serodotan ini cukup tinggi ya, tapi tantangan tetap harus dihadapi. Gimana nih, Mas? Agak munduran.
Kaki diangkat. Oke. Setelah petugas memberikan instruksi, saatnya meluncur.

Wuhu. Ah.
Luar biasa. Jadi saya
Jadi tidak perlu khawatir untuk bermain bersama si kecil di wahana ini.
Jika takut untuk meluncur sendiri, tinggal ajak teman saja untuk meluncur bersama.
Tapi satu donat tetap hanya untuk satu orang ya.
Seru banget sih, cuman tadi kayak karena cepet banget.
Jadi kita kayak sampai, eh ini udah turun, udah turun.
Tapi kayak ya nggak serem sih, seru sih, seru sih ya.
Emang harus coba sih yang ke sini.
Puas bermain di wahana serodotan donat, saya menuju ke wahana selanjutnya.
Oke, sudah sampai.
Nah, jika sebelumnya donat raksasa, kali ini bebek raksasa.
Untuk bisa menggunakan bebek ini, Anda harus menyewanya dengan harga Rp25.000 per 20 menit.
Agar bebek-bebekan tetap seimbang, penumpang baiknya berjumlah genap atau memiliki berat badan yang hampir sama.
Jangan seperti saya yang kurang seimbang karena sendirian.
Menjalankan bebek-bebekan jadinya harus mengayuh pedal sekuat tenaga nih. Yuk, kayuh terus!
Nah, saya ketemu.
Tetangga bebek juga. Kalau bebek saya biru, teman-teman ini bebeknya warna merah.
Ayo kita jalan lagi, kita kayu sekuat tenaga untuk sampai ke tujuan. Let's go!
Setelah lelah mengayuh bebek raksasa, saya kembali berkeliling menggunakan otopet sambil menikmati udara sore di pinggir danau.
Ketika asyik berkeliling, saya melihat.
Lihat ada keramaian nih. Ada apa ya?
Yeay, ada yang ulang tahun.
Wah, ternyata ada yang piknik sambil merayakan ulang tahunnya bersama keluarga tercinta.
Jadi ingat masa kecil nih.
Abrizam, selamat ulang tahun ya.
Nah, oke, Pak, ini kan dari sekian banyak tempat nih, kenapa pilih di Meikarta Cikarang ini untuk jadi pesta ulang tahunnya si Abrizam?
Satu dekat rumah, terus tempatnya enak lah buat.
Family-family gitu buat ngecamp-camp kayak gini, acara-acara kayak gini.
Ya, sebagian besar pengunjung di sini datang untuk bermain wahana.
Tapi sebagiannya lagi hanya ingin berkumpul sekedar menikmati momen hangat bersama keluarga di

Sudah puas bermain, saatnya mengisi perut.
Hanya sekitar 20 menit dari lokasi sebelumnya, tepatnya di Jalan Haji Nilam Cikarang.
Terdapat kuliner berkuah khas Bekasi yang sayang kalau dilewatkan.
Isinya iga sapi dengan kuah kaya kaldu dan sensasi pedas kuah cabai rawit hijau.
Satu porsinya saja berukuran jumbo loh.
Belum lagi cabai yang begitu banyak.
Ada pilihan pedas ringan, sedang, hingga sangat pedas.
Setelah memesan, saya lanjut mengambil nasi yang uniknya bisa diambil sesuka hati.
Tambahkan juga aneka gorengan biar makin nikmat.
Pesanan tiba, iga daging sapi dan kuah cabai yang menggoda semakin membuat saya tidak sabar melahap.
Apalagi kalau pencinta pedas, auto ngiler sih.
Si daging.
Ini empuk banget.
Jadi dirobek pakai tangan gampang.
Dan untuk si kuah cabenya ini, bagian suka pedas,
Banget pedesnya.
Tak heran ya, rasa yang gurih, ukuran porsi dan cabai yang tidak pelit.
Jadi alasan rumah makan yang berdiri sejak 2009 ini selalu ramai.
Rasanya jos, Mas.
Pedesnya juga luar biasa.
Setelah makan keluar keringat itu namanya sukses.
Dagingnya empuk ya.
Dagingnya empuk banget.
Dan karena saya sudah berumur, tidak nyelilit lah ya.
Nama sop diambil dari paduan dua suku, yaitu Jawa dan Sunda atau disingkat Janda.
Dalam sehari bisa habis berapa kilogram iga sapi ya?
Kadang nggak tentu sih habis 200 kilo.
Nggak tentu, biar hari ini 200 kilo kalau hari Minggu.
Satu porsi sop seharga Rp55.000, sedangkan satu porsi nasi yang bisa diambil sepuasnya Rp5.000 saja.
Kuliner ini sekaligus menutup perjalanan saya hari ini di Cikarang, Kabupaten Bekasi.
Sampai jumpa di Weekend Getaway selanjutnya.